Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Kamis 18 April.
Berita pertama, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bersama Menlu Cina Wang Yi bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Inilah pertemuan Presiden Joko Widodo bersama Menlu Cina Wang Yi di Istana pada Kamis 18 April.
Presiden didampingi Menko Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, serta Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Dalam pertemuan itu, Retno mengatakan kedua belah pihak membahas kerjasama ke depan, termasuk soal IKN, hingga terkait konflik Israel-Palestina.
Dalam diskusi RRT tadi menekankan dukungan terhadap kemerdekaan Palestina melalui two state solution, sama persis dengan posisi Indonesia.
Dan kedua belah pihak juga sepakat bahwa penyelesaian Palestina harus diselesaikan secara adil melalui two-state solution jika kita ingin melihat stabilitas di Timur Tengah.
Berita kedua, Iran memperingati Hari Tentara Nasional dengan mengadakan parade militer.
Inilah iring-iringan parade militer Iran di ibu kota Tehran pada Rabu 17 April.
Iran terlihat memamerkan berbagai senjata yang mereka punya.
Parade militer Iran digelar di tengah konflik mereka dengan Israel.
Keamanan di sekitar tempat parade pun ditingkatkan.
Presiden Iran, Ebrahim Raisi, dan beberapa pejabat tinggi militer terlihat dalam parade militer tersebut.
Raisi juga menyampaikan pidatonya bahwa Israel pantas menerima hukuman tersebut atas serangannya terhadap konsulat Iran di Suriah awal bulan ini.
Sopir arogan ngaku adik jenderal yang kini berbaju tahanan terancam 6 tahun penjara.
Polda Metro Jaya Kombes Pol Wira Satya Triputra sampaikan,
Tersangka pengemudi Fortuner arogan yang sempat mengaku jadi adik jenderal terancam 6 tahun penjara.
Terhadap tersangka polisi jerat dengan pasal 263 KUHP.
Tersangka bernama Irpier WG Abraham. Gunakan pelat Mabes TNI 84337-00.
Dimaksudkan dalam rangka untuk menghindari ganjil genap yang diberlakukan di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Itu dia, tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment.